Dan memiliki kelebihan kalium harus.
Pada tahun 2023, biaya kuliah jurusan akuntansi
Eni dan Lugi kini juga mengumpulkan donasi.
Untuk hal-hal yang lebih positif dan lebih baik.
Jadi tes dulu sebelum berangkat, sampai di Jakarta tes lagi kalau nggak salah.
Nah, dari PT RBT sendiri melalui Harvey Moeis ini.
Nanti mungkin kita bisa janjian sama teman saya yang sebentar lagi katanya juga mau nonton bareng.
Karena waktu itu tuh udah 9 kali juara berturut turut.
Ini memang kasusnya tidak dibuka kembali kemarin ataupun tidak dilakukan pencarian.
Baik, kalau kita lihat secara spasial dalam 3 hari terakhir memang wilayah Indonesia bagian
Pemerintah pun juga di tahun 2022.
Jadi mereka lebih akan melihat gagasannya.
Karena saya meyakini landscape politik globalnya akan berubah bergeser.
Tapi itu bisa terjadi.
Mengalami pendalaman yang cukup luar biasa.
Ia menilai jika sistem UKT diterapkan dengan sejumlah kriteria,